Muhammad Mardiono resmi menjadi pelaksana tugas Ketua Umum P3 pada 9 September lalu.
Resmi menyerahkan dokumen surat keterangan Kemenkumham tentang kepengurusan baru ke KPU, PLT Ketua Umum P3.
Muhammad Mardiono menjelaskan kondisi internal dari P3 masih solid.
Ia juga menegaskan bahwa perubahan struktur ini bukan disebabkan oleh konflik internal di dalam
P3. Telah mendapatkan informasi-informasi yang mungkin kemudian dibangun narasi atau kesimpulan bahwa
Seolah ya P3 itu mengalami perpecahan, insya Allah tidak ada.
Di P3 tidak ada perpecahan.
Semuanya kita kompak, kita solid.
Hubungan kami dengan beliau Pak Suharso Monoarfa, hubungan kami tetap baik.
Karena beliau ini adalah guru saya, mentor saya, sahabat saya.
Usai menghadiri rapat kerja bersama Komisi 2 DPR RI, Suharso Monoarfa.
Dan buka suara soal posisinya di P3.
Ia mempersilahkan P3 kubu Mardiono untuk berbicara termasuk soal SK Kemenkumham.
Yang mengesahkan Muhammad Mardiono sebagai PLT Ketua Umum.
Pak, soal hubungan sama Pak Romi sama Pak Arso gimana ya, Pak? Gimana, Pak? Sedikit aja Pak Soeharto izin, Pak. Dikit dong, Pak. Dari Bapak. Tolonglah, Pak. Enggak. Kalau yang sana kan sering bicara, Pak. Kalau dari Pak Harso sedikit, Pak, tanggapannya aja, Pak. Oh iya, enggak apa-apa kan. Mumpung belum datang, Pak, mobilnya, Pak. Ayo, Tolonglah, Pak. Iya, Pak. Sedikit aja, Pak. Sedikit Pak Soeharto. Sedikit. Pak Harso yang baik hatinya. Pak Soeharto.
Sambil duduk nggak apa-apa, Pak.
Izin, Pak, dikit aja, Pak.